Aduh, daging aku.
Kita buka kabar pagi ini dari Maoci.
Seorang ibu rumah tangga asal Ciomas,
Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Yang jago bermain game.
Orang tua biasanya melarang anaknya untuk bermain game.
Atau berlama-lama memegang gadget.
Namun, ibu yang satu ini justru sebaliknya.
Ia justru ikut memainkannya bersama sang anak dan menantu.
Di sela kesibukannya mengurusi rumah tangga,
Mantan wanita hansip ini masih bisa menyempatkan diri.
Bermain game di ponselnya.
Selama 2 tahun terakhir,
Maoci gemar memainkan game kekinian. Aduh, masih banyak.
Dalam sehari, ia bisa bermain sebanyak 6 kali.
Untuk mengasah kemampuan manajerial perang virtual.
Tak jarang ia menghabiskan waktu.
Untuk bermain bersama ketiga anak dan menantunya di
Rumah. Maoci mengaku.
Mulai menyukai kegemaran barunya ini.
Usai melihat ketiga anaknya yang bermain game.
Gimana dulu awalnya?
Awalnya kan anak-anak lagi pada main game.
Kok senang amat nih pada perang ya?
Di situlah timbul hobi saya untuk main game gitu.
Kalau skill tuh belajar juga dari anak ya. Diajarin.
Melihat potensi yang ada,
Sang anak pun mulai mengemas kepolosan ibunya.
Saat bermain game sambil menyiarkannya langsung.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Balik lagi nih sama Mami Oci.
Kita main barbar nih, kami.
Membuat kanal YouTube Mami Ocih Gaming kian viral.
Bahkan, Mak Ocih pun dijadikan brand ambasador.
Salah satu media olahraga elektronik tanah air.
Jadi awal-awal kan.
Emang saya sendiri kan YouTuber gitu kan.
Terus mami lihat saya dapat duit di YouTube gitu.
Terus main game kok dapat duit atau gimana?
Yaudah, Mami ngikutin saya.
Pengen nge-YouTube juga.
Kan dia emang hobi main game, ya udah bikin channel YouTube juga.
Tahu-taunya kan malah lebih viral.
Berkat hobi barunya dan menjadi YouTuber,
Maoci memiliki pendapatan bulanan yang cukup.
Meski begitu, Maoci tetap melaksanakan tugasnya.
Sebagai ibu rumah tangga.